Dan saudara, pemerintah Kota Surabaya, Jawa Timur menggelar nonton bareng atau nobar Piala Asia U23 Indonesia versus Irak.
Nobar akan digelar di Stadion Gelora 10 November, Kecamatan Tambaksari, Kota Surabaya malam nanti.
Di mana ada 6 layar besar yang nantinya akan disediakan di Gelora 10 November.
Seluruh gate atau pintu masuk tribun juga akan dibuka agar memudahkan akses keluar masuk penonton saat gelaran nobar.
Gelora 10 November, karena Gelora 10 November ini adalah tuahnya, gelora semangatnya arek Surabaya, sehingga kita adakan di Gelora 10 November.
Jadi nanti insya Allah gate-nya akan dibuka mulai jam 7, meskipun pertandingannya baru jam 10.
Dan tetap seperti kemarin ada Amira di sana ya, ada DJ yang kemarin itu kita akan lakukan di 12 November.
Semoga dengan semangatnya Gelora 10 November, Timnas bisa.